Tambahan untuk ruas jalan tol yang beroperasi, yang sudah operasi di Bekasi, Cawang, Kampung Melayu.
Semarang Demak, ini yang cukup membantu kelancaran, dan di Krian, Legundi, Bunder, Manyar.
Sampai dengan Junction Wringin Anom.
Kemudian untuk potensi jalan fungsional, belum operasi tapi sudah bisa dipakai.
Yang pertama adalah Cisumdawu, ini yang legendaris karena baru akan selesai nanti mungkin pertengahan tahun.
Tapi pada tanggal 15 April ini, kami kemarin terakhir minggu lalu ke sana.
Itu akan sudah tembus dari Cileunyi sampai ke Cipali.
Kalau yang sudah operasi baru seksi 4 dan 6.
Di Cimalaka dan Dawuan 28,2 km.
Sedangkan nanti di seksi 1, 2, dan 3, yaitu seksi 4, 5, dan 6 akan dibuka fungsional 15 April.
Jadi sudah tembus dari Bandung ke Cirebon.
Ini sangat mudah-mudahan sangat membantu tugas Bapak Korlantas.
Untuk bisa mengatur.
Lalu lintas yang akan mudik ke Jawa Tengah dari Jawa Barat.
Kemudian yang dari Pasuruan Probolinggo sampai interconnection di Gending.
Sepanjang 8,6 km.
Solo Jogja yang kami tinjau kemarin di seksi 11 jadi.
Dari exit tol Trans Jawa menuju ke Sawit.
Jadi menuju ke Jalan Nasional Jogja Solo.
Walaupun cuma 6 km, tapi itu sudah melewati sekitar 5 traffic light.
Sehingga sudah cukup membantu, sehingga orang dari Semarang atau dari Surabaya yang mau ke Jogja.
Tidak harus ke Kartosuro, tapi langsung ke jalan tol ini dari Simpang Kartosuro itu sampai ke Sawit.
Kemudian Jakarta Cikampek 2 Selatan, dari Sadang sampai ke Kutanegara.
Km, insya Allah akan bisa kita pakai secara fungsional.
Ibu Bapak sekalian, kalau tadi yang di Sumdawu mungkin pemakaiannya juga tergantung pada kebijakan lapangan oleh Korlantas.
Mungkin bisa satu jalur one way dari Bandung ke Cirebon pada saat mudik.
Atau pada saat balik dari Cirebon ke Bandung.
Khusus untuk yang
Operasional jalan tol ini, Bapak sekalian, dalam rangka mudik ini.
Kami mendelegasikan langsung kepada Korlantas untuk bisa mengoperasikan buka tutupnya dan kontraflow.
Yang lainnya kepada Bapak Kepolisian.
Ya, dan bersama CNN Indonesia Connected sudah ada anggota Ombudsman Republik Indonesia Alamsyah Saragih.
Selamat malam Bang Alamsyah.
Selamat malam, Mevri.
Ya, Bang Alamsyah, ini kita bicara soal BPJS Kesehatan ya.
Penolakan terhadap kenaikan iuran ini terus menguat ya.
Setelah kemudian diputuskan walaupun baru akan diterapkan pada awal Januari 2021.
Tapi penolakan ini masih sangat gencar.
Bagaimana pendapat Bang Alamsyah terkait hal ini?
Oke, kalau gitu. Terima kasih waktunya, Ibu Sri.
Ya, Iqbal dan Lady, kita tahu Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan sebelumnya menyatakan sudah memiliki
rencana jangkauan tanggul
Rencana jangka panjang untuk memperluas Kalipulo ini.
Dirinya beranggapan bahwa penyebab dari jebolnya tanggul di sini adalah tertutupnya aliran sungai.
Kalipulo ini oleh bangunan warga yang ada di sini.
Namun kita masih menunggu seperti apa yang nanti akan dilakukan oleh Gubernur Anies Baswedan.
Karena jika merunut ke kampanye sebelumnya, dirinya akan melakukan pelebaran sungai tanpa melakukan penggusuran.
Kita masih menunggu nanti bagaimana penerapan dari rencana jangka panjang ini.
Dan yang paling penting di sini adalah bagaimana warga sekitar di sini menjaga agar tanggul ini bisa tetap kokoh berdiri.
Karena ini bukan hanya tanggung jawab dari Pemprov DKI saja, namun juga merupakan tanggung jawab warga.
Tanggung jawab kita bersama untuk kepentingan kita bersama juga.
Demikian informasi yang bisa saya sampaikan, kembali ke Anda Iqbal dan Lady.
Baik, terima kasih Marsha untuk informasi Anda. Selamat bertugas kembali.